Pemerintah Indonesia mengirimkan 2.000 tabung oksigen kepada pemerintah India.
Untuk membantu penanganan pandemi COVID-19.
Bantuan tahap kedua tersebut merupakan partisipasi dunia industri nasional.
Dalam komitmen bantuan sejumlah 3.400 tabung.
Untuk pemerintah India dalam penanganan pandemi corona.
Pemerintah Indonesia mengirimkan 2.000 tabung oksigen kepada pemerintah India.
Untuk meringankan penanganan COVID-19 di negara tersebut.
Bantuan tahap kedua tabung oksigen tersebut merupakan partisipasi dunia usaha dalam negeri.
Untuk penanganan pandemi COVID-19 di India.
Maka tentunya kita berharap bahwa dengan perbaikan COVID di India.
Dan ini adalah komitmen Indonesia untuk menjaga persahabatan antara kedua negara.
Karena India dan Indonesia adalah mitra strategis.
Dan tentunya kita menjadi kawan di kala senang dan di kala susah.
Walaupun India, alhamdulillah kita lihat sudah mulai menurun kasusnya.
Dan kita berdoa akan terus menurun.
Tapi mudah-mudahan dan kami yakini bahwa bantuan yang sudah dikoordinir oleh para pelaku usaha.
Tetap akan bisa membantu saudara-saudara kita di India yang sedang mengalami kesulitan.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita menjelaskan,
Tahap pertama, pemerintah Indonesia telah mengirimkan bantuan tabung oksigen.
Sebanyak 1.400 tabung pada 10 Mei lalu.
Agus menambahkan bantuan pada tahap kedua kali ini.
Pemerintah menyerahkan 2.000 tabung oksigen.
Dengan kapasitas 6 meter kubik yang berasal dari partisipasi sektor industri nasional.
Kepada pemerintah India.
Cases of infection in India have come down drastically.
From a high.
Of 415,000 every day to less than 200,000 every
Day. We hope that this trend continues.
The situation comes under complete control very
tapi kami tidak bisa menghindari atau tidak mengatakan kata kata baik
Who have.
Given us.
Whatever is possible in this pandemic situation all over the world.
Bantuan oksigen tahap kedua untuk korban pandemi COVID-19 ini.
Menunjukkan kuatnya komitmen Indonesia.
Untuk membantu negara India dalam penanggulangan pandemi COVID-19.
Termasuk kalangan industri.
Bantuan tabung oksigen tahap 2 ke India kali ini.
Merupakan partisipasi 8 industri nasional dan satu yayasan.
Tim Liputan CNN Indonesia.